Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 disomasi oleh warganya sendiri.
Badan Pertanahan Nasional menolak proses balik nama tanah yang dibeli warga tersebut.
Dengan alasan yang bersangkutan merupakan warga non pribumi.
Menurut BPN, itu sesuai dengan instruksi Wakil Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yang diterbitkan 41 tahun lalu.
Siput Lokasari tak pernah menyangka tanah yang ia beli untuk istri tercintanya 2 tahun lalu.
Hingga kini belum bisa dimiliki.
Tanah seluas sekitar 1.000 meter seharga hampir setengah miliar rupiah ini.
Sebelumnya ia beli dari seorang temannya dengan status sertifikat hak milik.
Namun saat akan dibalik namakan, Badan Pertanahan Nasional Kabupaten Kulon Progo menolak.
Menurut BPN, status tanahnya harus diturunkan menjadi status hak guna bangunan.
Artinya, tanah yang sudah dibeli siput harus dikembalikan kepada negara.
Bila sudah berstatus HGB dan siput ingin menggunakannya,
Ia harus menyewa tanah itu ke negara.
Hal ini terjadi karena Siput dan istrinya dianggap warga non-pribumi.
Dan di BBN itu saya ketemu dengan kakannya, namanya Pak Fadil.
Pak Fadil bilang dengan saya bahwa.
Pak Siput, ini saya tidak bisa melayani proses balik nama tanah milik Pak Siput.
Dia bilang bahwa karena ternyata setelah kita selidiki.
Istri Pak Siput itu seorang, maaf ya.
Artinya orang Cina gitu.
Orang Cina begitu.
Ketua BPN Kulon Progo Muhammad Fadil membenarkan hal itu.
Menurut Fadil, sesuai salah satu instruksi Wakil Gubernur pada 1970.
Setiap warga negara Indonesia non pribumi tidak berhak memiliki tanah.
Dengan sertifikat hak milik di Yogyakarta.
Ya, kalau menurut ketentuan peraturan ini ya.
Belum bisa kan seperti itu.
Kalau itu.
Di lain daerah mungkin bisa Pak, Jawa Tengah.
Karena ini kan lokal, Pak.
Muatan lokal itu seperti itu.
Dan saya juga sudah tawarkan kalau kepada Pak Siput.
Kalau memang dia berkeberatan dengan ini.
Ya silahkan ajukan gugatan.
Kan seperti itu.
Kan sudah fair saya kira.
Siput telah menyampaikan somasi sebanyak dua kali ke Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Untuk mendapatkan hak atas tanah yang dibelinya.
Permintaan agar Gubernur DIY melaksanakan dua rekomendasi Komisi Nasional Hak Asasi Manusia sebelumnya.
Yang meminta gubernur mencabut surat instruksi Wagub tahun 1970.
Karena dianggap melanggar hak asasi manusia.
Bila somasi ini tak berhasil,
Siput berencana menempuh jalur hukum.
Kasus ini tidak hanya menimpa Siput.
Ombudsman Perwakilan DIY.
Mengaku telah menerima beberapa pengaduan serupa.
Menurut lembaga negara yang mengurus masalah pelayanan publik ini,
Sejak berlakunya Undang-Undang Pokok Agraria.
Sudah tidak ada pembagian kelas pribumi dan non pribumi.
Undang-Undang Pokok Agraria pun berlaku di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dulu zaman Belanda memang Belanda membuat klaster itu.
Ada keturunan Timur, kemudian Eropa dan pribumi.
Tapi tentu saja setelah Indonesia merdeka.
Nah, khususnya setelah adanya Undang-Undang Pokok Agraria.
Itu sudah tidak dikenal lagi pembagian kelas itu.
Sehingga warga negara Indonesia, warga negara Indonesia.
Tidak ada lagi harusnya predikat keturunan Tionghoa.
Keturunan Eropa atau keturunan siapa pun itu.
Kasus ini masih bergulir di Ombudsman Perwakilan DIY.
Menurut Ombudsman, apa pun rekomendasi yang dikeluarkan.
Semua pihak harus mentaatinya.
Bila tidak, akan jatuh sanksi sesuai undang-undang.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.
ya menarik kasus ini
Menarik kasus ini karena setelah kasus ini.
Mencuat Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Akhirnya berkomentar terkait kasus diskriminasi hak tanah tersebut.
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mengaku belum menerima surat somasi.
Yang diajukan oleh Siput Lokasari.
Sri Sultan Hamengkubuwono X meminta agar semua pihak menunggu proses hukum.
Di Pengadilan Tata Usaha Negara atas instruksi Wakil Gubernur di tahun 1970.
Yang melarang warga non-pribumi memiliki sertifikat hak milik atas tanah.
Di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Siput Lokasari sedang mengajukan.
Banding setelah gugatannya kalah di pengadilan tingkat pertama.
Selain digugat di PT UN, masalah ini juga sedang bergulir.
Di Ombudsman Perwakilan DIY yang diajukan oleh 6 warga keturunan Tionghoa.
Nggak tahu aku. Nggak tahu. Soal apa warga non pribumi tidak boleh mempunyai tanah. Loh, kalau itu kan sekarang kan masih diproses di pengadilan, tunggu aja proses di pengadilan. Kalau terkait proses itu kan sedang berjalan, tapi terkait somasi sendiri Mas Dalang belum besok. Nggak, saya belum terima.